Saya disuruh ikut pemilihan Mojang dan Jajaka Kota Bandung.
Dari kemarin Cemun bilang disuruh ikut pemilihan Mojang dan Jajaka itu serius?
Cek, kasihan Sukanta dibohongin terus.
Semua titik sudah clear.
pagi ini anak buah saya akan membuat
Akan memastikan lagi semua titik sudah clear.
Pagi ini kalian pastikan lagi. Semua titik sudah clear.
Kalian.
Nggak usah markir dulu.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Maaf, tadi saya salah sangka.
Kamu cari aman aja.
Gak usah markir dulu.
Kemarin saya kabur.
Kalau takut, gak usah parkir lagi.
Semua sudah clear.
Mulai besok orang-orang kalian yang ada di sana.
Orang yang buat jualan online sama promosi di sosmed udah ada atau belum?
Saya udah bilang ke Cemumun, barangkali ada saudara atau tetangganya yang sesuai dengan kebutuhan kita, saya suruh ngelamar.
Kamu cuma bilang ke Cemumun aja.
Kenapa nggak ke semua?
Dulu kita beberapa kali cari tambahan karyawan. Akang selalu nanya sama Cemumun.
Karena dia termasuk karyawan yang awal.
Saya lebih kenal dia dibanding yang lain.
Saya cuma ngikutin kebiasaan Akang aja.
Ya udah, nggak apa-apa.
Yang penting ada, cepat, dan sesuai dengan kriteria yang kita butuhkan.
Ada di dalam.
Kuliah jam berapa?
Sebentar lagi juga berangkat.
Akang cuma mau tahu itu aja.
Cemumun dipanggil Kang Cecep, ada apa?

dari ada yangnya kurasa

ada yang obligasi juga
Saya.
nanti paling penting enggak menanggung
Kata Cemumun udah ada.
Tapi orangnya baru mau ke sini besok.
Soalnya Cemumun baru ketemu.
Terus ngasih tahu orangnya tadi.
Cemumun dipanggil Kang Cecep lagi.
Tadi waktu ngomong kelihatannya serius.
Soal yang kemarin.
Saya disuruh ikut pemilihan.
Mojang dan Jajaka Kota Bandung.
Dari kemarin Cemumun bilang.
Disuruh ikut pemilihan Mojang dan Jajaka itu serius?
Sukanta dibohongin terus.
Habisnya saya kesel.
Dia suka kepo.
Pak, Neng mau berangkat.
Bawa motornya nggak usah ngebut.
Anak saya sudah berangkat kuliah.
Pulangnya sekitar jam 12.
saya sudah standby
Bye.